Masyarakat Indonesia mayoritas memiliki ciri khas rambut hitam.
Namun seiring bertambahnya usia, rambut hitam pun mulai memutih atau biasa disebut dengan uban.
Yang jelas rambutnya memutih, pasti pemutih itu rambut itu uban pasti itu Mbak Wida itu.
Yang pasti salah satunya rambut memutih, ubanan.
Yang terutama itu rambut pasti memutih.
Ya, rambut memutih kerap disebut ciri pertama dari pertambahan usia dewasa menuju lanjut usia.
Namun ternyata rambut putih atau sering disebut dengan uban tidak hanya disebabkan faktor usia saja.
Termasuk celetukan Presiden Joko Widodo tentang uban berikut.
Ada juga yang mikirin.
Rakyat sampai rambutnya putih semua, ada.
Lihat juga, lihat rambutnya. Wah, kalau rambutnya putih semua, nah ini mikir rakyat ini.
Wah, benar tidak ya salah satu faktor penyebab rambut putih adalah banyak pikiran ataupun stres?
Stres juga mempengaruhi. Kalau orang hidupnya stres, coba perhatikan orang hidupnya stres.
Itu rambutnya lebih cepat memutih daripada orang yang happy happy saja.
Stres itu dalam arti gini loh, stres itu semua orang pasti stres, karena lingkungan stres.
Yang membedakan itu adalah respon kita terhadap stresnya.
Kalau kita nggak ada stres, nggak bermasalah hidup, ya nggak bisa kerja.
Namanya kerja banyak masalah, banyak menimbulkan stres. Tapi bagaimana respon kita terhadap stres?
Stres itu kita anggap sebagai bagian daripada kita sebenarnya lebih survive, ya, lebih survive.
Rambut memutih terjadi karena berkurangnya pigmen melanin sebagai zat memproduksi warna rambut.
Akibat berkurangnya melanosit.
Yang berada di folikel rambut.
Meski begitu, rambut memutih di usia muda juga bisa terjadi.
Khususnya karena pengaruh genetik.
Saya dari keluarga itu semuanya, bahkan dari SMP itu ada yang sudah berubah nih. Dari keluarga.
Hampir semuanya, 90% lah semua.
Selain usia dan genetik, masih ada faktor lain yang menjadi penyebab rambut memutih.
Dan suatu kebiasaan-kebiasaan tertentu, merokok.
Merokok itu sangat kuat pengaruhnya pada kesehatan rambutnya.
Karena orang merokok itu menimbun radikal bebas.
Radikal bebas itu racun bagi terjadinya pertumbuhan rambut yang sehat.
Ya, terdapat beragam penyebab yang mempercepat faktor memutih.
Mulai faktor internal seperti genetik, kondisi kesehatan,
Maupun faktor eksternal seperti radikal bebas.
maupun paparan zat
maka di dalam kesehatan rambut

Profesor Yulianto Listiawan menyatakan banyak hal yang bisa dilakukan untuk menjaga warna dan kesehatan rambut.
Di antaranya menghindari radikal bebas seperti merokok,
Maupun aktivitas fisik ataupun olahraga untuk meningkatkan metabolisme.
Selebihnya, dianjurkan untuk mengkonsumsi nutrisi pendukung kesehatan rambut.
Dunia kesehatan juga terdapat upaya pengembangan teknologi untuk mempertahankan warna rambut.
Gen-gen yang diturunkan itu.
Di mana itu disebutkan salah satu bagian kromosom.
Ya agak bulat sedikit ya, itu memendek.
Itu ternyata bisa distimulasi untuk tidak memendek gitu loh.
Itu sekarang sudah ilmu sudah menuju ke arah sana. Ya.
Kemudian sel yang memalas karena orangnya sudah lanjut usia.
Bukan aja kelakuannya malas, sel-sel juga memalas, senescent cell namanya.
Itu bisa kita stimulasi juga untuk tidak malas.
Itu adalah dua faktor genetik.
Yang ketiga memang radikal bebas, racun.
Profesor Yulianto juga menyarankan untuk membiarkan warna rambut asli.
Dibandingkan mengecat rambut untuk menghindari iritasi. Wida Subianto, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.